Selanjutnya kami akan ajak Anda ke Bali.
Nah, kalau berbicara mengenai Bali ini kan identik dengan pantai.
Tapi kali ini kita akan mengajak Anda untuk mengunjungi sawah tercantik di Bali.
Tepatnya di Desa Jatiluwih, Kabupaten Tabanan.
Oh, ini yang terasering begitu ya?
Betul, seperti di belakang kita nih.
Oh iya, eh tapi ini bukan sawah.
Sawah tapi sawah yang di ini ya, bukan di bukit begitu ya.
Nah, ini sawah ini ternyata menjadi salah satu warisan dunia.
Karena keasriannya dan kearifan lokal masyarakat Bali.
Yang menjaga sawah tetap menjadi sawah selamanya.
Bagi masyarakat Bali, padi bukan hanya makanan pokok.
Tetapi sudah menjadi bagian dari beragam ritual.
Mulai dari pemakaian bija di dahi sebagai simbol Dewa Siwa.
Yang melambangkan kesucian.
Hingga sesajen dalam beragam upacara keagamaan, perlambang kemakmuran.
Demi menjaga produktivitas padi, masyarakat Bali memiliki tradisi subak.
Subak adalah sistem irigasi pesawahan yang diselenggarakan oleh rakyat.
Kan itu diikat dengan semacam perarem.
Atau semacam perundang-undangan.
Kalau di Subak itu disebut peraram lebih tinggi awig-awig.
Dan perlu juga komitmen dari semua pihak termasuk pemerintah.
Bagaimana kita bisa mempertahankan keberadaan subak ini untuk jangka panjang.
Karena ini terkait dengan sosial ekonomi masyarakat, terutama pangan.
Salah satu pesawahan yang melambangkan kearifan lokal masyarakat Bali.
Adalah sawah di Desa Jatiluwih, Kabupaten Tabanan.
Saking terjaganya, sawah dan subak di Jatiluwih mendapat predikat The World Heritage dari UNESCO pada 2012.
Masyarakat Jatiluwih memiliki adat istiadat menjaga keberadaan sawah selamanya.
Mereka menjaga sawah sebagai bagian dari budaya dan terus memelihara keasriannya.
Kini, sawah Jatiluwih tidak hanya menyuplai beras ke Pulau Bali,
Tetapi sudah menjadi daya tarik bagi wisatawan.
Kita keramah tamahan, kita kearifan lokal.

Itu mungkin yang menjadi.
Daya tarik mereka, kita selalu terbuka untuk para turis yang datang ke Jatiluwih.
Itu kita selalu terbuka.
Bertegur sapa, kita banyak senyum, itu salah satunya mungkin yang menjadi.
Kita menunjukkan budaya kita.
Selain bisa menikmati indahnya alam pegunungan,
Wisatawan memiliki kesempatan bercengkrama dengan penduduk lokal dan ikut serta menanam padi.
wisatawan memiliki kesempatan bercengkerama dengan penduduk lokal dan ikut serta menanam padi

ini sangat berbeda

Sawah Jatiluwih menjadi contoh bagaimana sawah bisa berperan besar meningkatkan kehidupan masyarakat.
Bila dipertahankan dan dikelola dengan baik.
Ruli Kurniawan, Tabanan, Bali.